Kebiasaan Golkar itu mendekat kepada pemerintahan yang lagi sunrise.
Iyalah, kalau yang kira-kira udah
Yang lagi sunrise, kan yang lebu sunset kan selesai Oktober.
Gitu loh poinnya. Ada sunrise, ada sunset.
Jadi selalu mendekat yang lagi sunrise, yang lagi sunrise itu nanti Oktober. Pak JK-nya sunrise, Ya kan?
Berhasil mengambil Golkar waktu itu. Karena Golkarnya ingin mendekat dengan yang Sunrise.
Tapi ini masalahnya yang lagi sunset mau sunrise lagi.
Itu kan masalahnya yang terjadi sekarang. Iya.
Karena berbagai faktor kan. Ada yang mengatakan ingin menjaga keberlangsungan.
Ya kan, ada yang sampai dari mulai apa cawe-cawe dan sebagainya.
Tapi ada juga yang mengatakan ini udah terlanjur menjadikan anaknya wakil presiden.
Ada dukungan politik, nggak punya partai politik. Pak SBY punya partai politik.
Kan nggak jadi. Itu masalahnya gagal, udah disiapin nggak jadi DPR.
Ini kan soal bicara di DPR, artinya satu-satunya yang paling seksi adalah pintunya Golkar.
Ya memang karena Golkar kan pemiliknya nggak ada.
Pemiliknya ya adalah pemilih. Iya.